Jauh banget, Bang. Kira Bang. Tentang pasal 17 Undang-Undang 8 tahun 2014. Ya, keterbukaan informasi publik. Di pasal 17 itu bahwa keterbukaan informasi publik itu sifatnya juga adalah pengecualian dan limitatif. Ya, karena untuk proses penyelidikan dan penyidikan nanti yang dibuka ya, tentang pasal 17 Undang-Undang 8 tahun 2014. Ya, keterbukaan informasi publik. Di pasal 17 itu bahwa